Satu orang pasien yang diisolasi di Eka Hospital Cibubur, Jawa Barat sejak 26 Januari lalu.
Dinyatakan negatif virus corona.
Ini dipastikan setelah pasien yang baru kembali dari kota Guilin, Tiongkok ini.
Diobservasi selama sekitar 7 hari.
Hasil penelitian disebutkan oleh dokter spesialis paru-paru Eka Hospital Cibubur, Paulus Arka.
Yang memastikan pasien tak terinfeksi virus corona, MERS ataupun SARS.
Namun hanya terjangkit infeksi paru-paru.
Pasien pun diperbolehkan pulang dan bertemu keluarga setelah diisolasi sejak 26 Januari 2020.
Kepala Bidang Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Dinas Kesehatan Kabupaten Bogor,
Deddy Syarif menyebutkan, hasil observasi ini dilakukan melalui pemeriksaan sampel darah.
Observasi dilakukan melalui koordinasi Eka Hospital bersama Dinkes Bogor.
Serta Badan Penelitian dan Pengembangan Kesehatan Kementerian Kesehatan. Kita sudah berpengalaman di SARS, di MERS, dan itu alhamdulillah sudah semua.